Kita berhasil baru satu kapal yang kita tangkap.
Yang melakukan pencurian di wilayah kita.
KKP hadir di Natuna untuk.
Hari ini kebetulan kami bisa menemukan.
TO kita yang berusaha lari ke perbatasan.
Dan pasukan kita sudah siap.
Strategi yang digunakan oleh.
Dari situ bisa kita lacak.
Kebetulan kapal ini mati aisnya.
Mata dan telinga nelayan yang kita rekrut menjadi.
Kami tidak perlu memberikan insentif.
Mereka memberikan informasi secara cuma-cuma.
Harusnya itu ikan itu haknya mereka.
Dan kami juga melakukan tindakan di lapangan.
Kita pastikan tidak ada insiden yang sangat berarti.
Tapi pastikan kapal yang di laporan dari masyarakat Natuna Utara kita tangkap.
Perairannya, lautnya sangat luas. Tapi paling seringnya di Natuna Utara, itu kenapa sih, Pak?
Lautnya di sini belum kita maksimalkan pengelolaannya.
Tapi sekarang zaman Pak Menteri Trenggono ini.
Laut Natuna harus diisi dengan kapal-kapal Indonesia.
Dan ada pergeseran kapal-kapal dari Jawa.
Dari Pantura bergeser ke sini.
Sehingga laut ini dikelola.
Ini untuk kesejahteraan masyarakat.
Untuk kehidupan masyarakat kita yang lebih makmur.
Kalau dari semua laut di Indonesia.
Yang paling banyak illegal fishing di mana sih, Pak? Salah satunya.
Di sini ada area yang saling ngeklaim.
Pemerintah dari negara tetangga mengklaim.
Dia pakai klaimnya LK.
LK itu kan dia di bawah.
Sementara ZEE itu di atas air.
Ada klaim abu-abu yang telah maju.
Kondisi seperti ini yang sering terjadi.
Tapi Indonesia punya yuridiksi sendiri.
Kita yakini bahwa apa yang menjadi klaim bangsa kita itu harus kita jaga.
Kita siap lagi melakukan penangkapan.